Anda kembali bersama kami di Kompas Malam. Saudara, sebuah truk nyaris tertimbun longsor.
Saat melintas di jalur Jalan Sitinjau Lauik, Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat, Jumat sore.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsor, jalur Padang Solok ditutup lebih dari 2 jam.
Inilah detik-detik longsor di jalur Jalan Nasional Sitinjau Lauik, Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat, Jumat sore.
Material longsoran nyaris menimbun mobil tangki BBM yang tengah melintas.
Beruntung sang sopir melihat aba-aba dari pengatur jalan dan menambah kecepatan mobilnya.
Sehingga bisa selamat dari timbunan material longsor.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsoran jalur.
Jalan Nasional Sitinjau Lawik yang menghubungkan Kota Padang dengan Kabupaten Solok.
Ditutup lebih dari 2 jam.